Pada masa kini, pesawat tanpa awak atau drone bukan lagi hal yang aneh.
Biasanya, drone digunakan oleh pehobi fotografi atau untuk keperluan perang.
Namun, drone ternyata memiliki banyak fungsi lain.
Salah satunya adalah untuk keperluan pertanian.
Kini sudah ada drone produksi dalam negeri untuk membantu proses penyemprotan lahan atau pembibitan.
Drone yang diberi nama Sekar Agri ini merupakan produksi Frogs Indonesia yang berpusat di Yogyakarta.
Sejak dikembangkan dari tahun 2020, drone Sekar Agri telah banyak digunakan oleh petani-petani di Nusantara.
Saat ini, setidaknya ada sekitar 50 drone Sekar Agri yang sudah beroperasi.
Drone Sekar Agri mampu membawa muatan 10 hingga 20 liter cairan pestisida atau lainnya.
Dengan drone ini, petani bisa menyemprot 3-4 hektar lahan per jam sehingga lebih efektif.
Terpenting juga, drone Sekar Agri diklaim mudah digunakan.
Yang menarik juga kan pertanian gitu.
Jadi ini kan menggantikan kalau di luar negeri itu kan pakai helikopter untuk nyemprot.
Gitu ya. Nah, pertanyaannya adalah seberapa jauh sih petani kita tuh bisa mengakses drone, Teknologi drone gitu loh. Baik.
Untuk saat ini memang kita harus lakukan pendekatan khusus kepada petani.
Satu dari pemerintah pastinya.
Kita ingin mendorong bagaimana pembuatan program-program yang bisa membuat si petani tersebut.
Menggunakannya ataupun mengetahui.
Satu dengan cara sosialisasi.
Kita kerjasama dengan pemerintah dan juga Gapoktan.
Dan juga kita melakukan webinar atau seminar yang kita mengundang dari para petani.
Agar mereka tahu, mengerti, dan bisa menggunakan dari drone pertanian ini.
Artinya sejauh ini kan sudah ada nih produk ini di pasaran.
Evaluasinya sejauh ini tuh.
Mereka tuh sebenarnya bisa ya menggunakan drone itu ya?
Ini sangat mudah digunakan dan petani-petani kita sangat cerdas sekali.
Mereka pada saat kita training atau lakukan pendidikan ataupun pengajaran terhadap pelatihan-pelatihan terhadap si drone ini. Pelatihan gitu ya.
Tidak perlu lama-lama dan mereka tetap dan sangat antusias sekali.
Selain untuk pertanian, drone juga kini banyak digunakan untuk pemantauan lahan atau pemetaan.
Untuk fungsi ini ada drone Rebi buatan Beta Unmanned Aircraft Solution Bandung.
Sekali terbang, drone Reby mampu melakukan pemantauan atau pemetaan lahan seluas 160 hektar.
Potensi bisnis untuk drone pemantauan sebenarnya cukup tinggi.
Kalau di Indonesia terutama kita kan banyak tambang, banyak perkebunan besar.
Itu mereka butuh pemantauan rutin kondisi tambang dan perkebunannya.
Dan kondisi jalur minyak kalau di oil and gas gitu ya.
Nah, itu selalu ada pemetaan rutin.
dan kebetulan sekarang kita bisa melakukan pemantauan lahan atau pemetaan lahan
Masih banyak penggunaan drone dari luar negeri gitu.
Nah, kita mau membuktikan bahwa sebenarnya Indonesia sendiri itu sudah punya teknologi drone yang sama gitu.
Penggunaan drone memang makin meluas dalam kehidupan sehari-hari.
Alasannya, drone dinilai lebih efektif dan efisien untuk mengerjakan berbagai tugas.
Yang dulunya hanya bisa dilakukan oleh pesawat terbang.
Tantangan selanjutnya adalah bagaimana menguasai teknologi drone.
Yang memang sebagian besar masih dimonopoli negara maju.
Iwan Hermawan, Arief Tidiawan, Jakarta.